CNN Indonesia membuka peluang bagi Anda untuk bergabung bersama kami.
CNN Indonesia menantang Anda untuk melakukan perubahan bagi Indonesia.
Dan ikuti seleksinya di Bandung dan Jakarta.